Hujan deras disertai angin kencang yang melanda Jakarta.
Senin siang memporak-porandakan atap kantin di kawasan Kuningan, Jakarta Selatan.
Pengunjung sedang makan pun berhamburan menghindari atap yang beterbangan.
Gambar ini diambil oleh warga di Rasuna Garden Food Street, Kuningan saat hujan deras.
Menurut seorang saksi, peristiwa terjadi sekitar pukul 12 siang.
Saat pengunjung tengah menikmati hidangan, terdengar suara gemuruh dari atap yang seketika beterbangan.
Angin kencang berlangsung sekitar 15 menit.
Dari 6 stand makanan yang ada di sini, 3 di antaranya mengalami kerusakan di bagian atap.
Senin sore, sejumlah pegawai mulai mengangkat atap yang berjatuhan.
Pas lagi hujannya gede, saya sih lagi posisinya di stand situ. Iya. Nah, terus nggak lama, pertamanya goyang-goyang, nggak lama ngangkat dia atapnya gitu. Itu saat kejadian ramai apa gimana, Bang?
Lagi rame, posisi lagi rame, lagi makan siang, lagi banyak yang lagi makan.
Terus orangnya gimana, Bang? Pada murah-murah apa?
Kabur semua sih, pada pindah ke seberang, alhamdulillahnya nggak ada.